Kita beralih ke kabar terbakarnya pesawat latih di Banyuwangi.
Sebuah pesawat latih jenis Cessna terbakar setelah mengalami gagal landing di Bandara Blimbingsari, Banyuwangi.
Beruntung tak ada korban dalam kecelakaan ini setelah sang siswa penerbang berhasil menyelamatkan diri.
Seperti inilah kondisi pesawat latih jenis Cessna 172S nomor lambung PKMU milik Sekolah Penerbangan Mandiri Utama Flight Academy Banyuwangi.
Setelah terbakar di Bandara Blimbingsari, Banyuwangi, Senin siang.
Pesawat yang dipiloti siswa penerbang Regina Martalia, warga Tangerang, Banten ini terbakar setelah tidak mampu mendarat dengan mulus atau gagal landing.
Pesawat yang menabrak landasan dengan keras membuat bagian depan pesawat langsung terbakar di landasan pacu Bandara Blimbingsari, Banyuwangi.
Beruntung tidak ada korban dalam kecelakaan ini setelah sang siswa penerbang berhasil menyelamatkan diri.
Sesaat sebelum pesawat terbakar.
Sementara penyebab pasti insiden ini, pihak otoritas bandara belum bisa memberikan keterangan dan masih menunggu hasil penyelidikan KNKT.
Setelah sempat ditutup selama 2 jam akibat insiden ini, Bandara Blimbingsari akhirnya dibuka kembali dengan bangkai pesawat berhasil dipinggirkan dari landasan pacu.
Dua pesawat komersial dari maskapai Wings Air dan Garuda Indonesia yang sempat mengalami penundaan penerbangan akhirnya bisa beroperasi kembali.
Selain itu, sejumlah pesawat latih dari sejumlah sekolah penerbangan di kawasan bandara juga sudah memulai aktivitasnya kembali.
Hasim Wahid, Banyuwangi.